Polisi menetapkan 4 orang tersangka baru dalam aksi unjuk rasa yang dilakukan para pengemudi taksi.
Ya, total jumlah tersangka kini sebanyak 6 orang.
Sementara itu 83 dari 83 orang yang sudah dibebaskan, ada beberapa yang akan diperiksa lebih lanjut.
Keenam orang tersebut adalah seorang pengemudi taksi plat kuning yang ditangkap di Tanah Abang Selasa pagi saat merusak satu taksi.
Kemudian FY yang ditetapkan sebagai tersangka oleh Direskrimsus Polda Metro Jaya Rabu siang dan dijerat dengan pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE dengan ancaman hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Terakhir, Direskrimum Polda Metro Jaya menetapkan 4 orang yang 3 di antaranya sopir bajai dan 1 pengemudi ojek online.
Adapun dari 83 orang yang ditangkap, sebagian akan kembali dipanggil dan dijerat dengan pidana ringan.
selain mereka terhadap delapan puluh tiga orang yang ditangkap ada juga delapan orang yang ditangkap
Lain itu juga akan dikenakan tindak pidana ringan.
Namun karena tidak bisa dilakukan penahanan terhadap semua pelaku, maka kami pulangkan 1 kali 24 jam.
Nanti akan ada upaya-upaya hukum selanjutnya melalui pemanggilan.